Ini teh ada apa?
Kang Dasep tidak suka dengan adanya perbedaan pendapat.
Inilah contoh orang yang berbeda pendapat dengan Kang Dasep. Mang.
Silahkan duduk, Bu Guru.
Jennifer, dengerin pertanyaan Ibu Guru ya. Iya, Bu Guru. Tadi pagi di sekolah, Ibu Guru
Ngasih pelajaran apa aja ke Jennifer? Nggak ada. Ibu gurunya nggak masuk?
Ibu guru yang ngajar Jennifer di sekolah. Hari ini nggak masuk ngajar.
Datang. Terus ibu guru ngasih pelajaran apa aja ke Jennifer?
Kok nggak ada?
Kan bu gurunya baru datang sekarang.
Bu guru siapa?
Sebentar, Bu Guru, Jennifer ngambil minuman dulu.
Tadi kamu cemburu sama
Simul muka becek.
Cemburu sama.
Suara, maunya gimana?
Sih, Ceng? Udah diem aja.
Pedut. Eh, Ceng. Saya
Ketua RT kamu.
Hormat sama saya. Saya bisa panggil itu hansip-hansip.
Ada gerakan-gerakan yang mengganggu ketertiban, akan saya tangkap kamu.
Si pedut udah bisa ngomong komando.
Siap, Komandan Pedut.
Siap, siap menjalankan perintah.
Itu kan Koswara orangnya baik.
Jadi gampang disukai sama orang.
Cinta maksudnya akum surakum.
Si Idoi melehoy baru nongol.
Dari mana, Doi?
Siapa tuh, Ceng?
Siapa aja terserah deh.
Ya kamu atuh, Doi.
Dari rumah akum.
Ditaksir sama Aceng.
Kan kita semua udah tahu kalau Aceng suka sama Dokter Clara.
Tuh, Idoi pinter.
Aku pura-pura nggak tahu.
Ribu.
Gak bisa diambil.
Gimana buat makan?
Saya suka sama Bu Dokter Clara.
Walaupun celana hitamnya itu-itu saja dan jas putihnya juga itu-itu saja.
Tapi dalamannya itu dia pintar.
Bagaimana jadinya serasi sekali kalau berpakaian.
Kum, masih jauh lebih anggun Bu Guru Yola.
Bu Yola teh.
Ya beda atuh.
Kalau Entin teh manis, Bu Guru Yola teh anggun.
Eh, jangan panggil saya pedut.
Saya tidak suka.
Kamu. Kalau
Gerak, gerak. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Dan Ke mana aja?
Kenapa begitu sih?
yah udah kalau lu tuh raisedun bakalaneko
Cari pinjaman uang ke orang-orang.
Dia sudah memanggil kamu dengan Kang Aceng?
Bentar lagi kamu diutangin.
Saya duluan ya semuanya ya.
Aceng duluan ya, Mak.
Kalian masih lama ngobrolnya?
Mak temenin ya.
Kita belajar menggambar ya.
Iya, Bu Guru.
Ya sudah kalau gitu Ibu pamit dulu ya.
Jeniper antar ya.
Hari transferan Neneng buat Idan udah masuk?
Transferan Neneng sudah masuk.
Tapi transferan buat Idan tidak masuk.
Idan masuk dulu atuh ke rumah.
Idan tidak kangen apa sama Ronaldo?
Itu Ronaldo sudah bangun.
Mak, Idan buru-buru. Salam aja buat Ronaldo.
Mak. Makan dulu atuh.
Kita sudah lama tidak makan bareng.
Idan teh sudah makan sama teman-teman di restoran.
Udah ya, assalamualaikum.
Masih saja omong besar.
Neng Mimin kabogoh saha? Aduh.
Ayo kita pulang. Ayo. Ampun.
Ayo atuh gerak. Ampun juragan, ampun. Ya atuh. Ayo lelak cepetan euy, aduh. Naon itu teh? Mang.
Teh ada apa? Kang Dasep.
Adanya perbedaan pendapat. Ampun, ampun.
Ini berbeda pendapat. Inilah contoh orang yang berbeda pendapat dengan Kang Dasep.